Sore tadi jam 5, jam 4 ya, jam 4 tadi.
Kami sudah melakukan rapat koordinasi.
Dengan Komite Medik di Gatot Subroto.
Langsung dilayani oleh komite mediknya.
Tadi pagi juga kami sudah lakukan rapat.
Saya mewakili Bapak Lukas sebagai dokter pribadi.
Dan sore tadi lanjut bersama keluarga dan komite medik.
Secara langsung juga saya sudah lihat kondisi Bapak Gubernur.
Di dalam ruangan.
Ya benar bahwa Bapak Lukas saat ini sedang dilakukan perawatan.
Dan kondisi saat ini cukup disayangkan.
Karena beliau cukup turun ya.
Itu kondisinya secara umum menurun.
Di mana kaki bengkak.
Ada keluhan-keluhan lain juga.
Ada gangguan di jantung ya.
Secara umum tadi sudah disampaikan oleh Komite Medik.
Saat ini sedang dilakukan perawatan.
Perawatan akan dilakukan perawatan beberapa waktu ke depan.
Ya, tadi harapan kami.
Kami sampaikan secara profesionalisme.
Tetap Rumah Sakit Gatot Subroto.
Dalam ini para medis bisa melakukan perawatan secara profesional.
Tanpa membatasi hak-hak pasien secara umum.
Aku
Aku
akan beri pandangan